Forum policy yang berharga. Jangan-jangan kalau kita tebak-tebakan definisi di sini, saya ragu. Kita ini levelnya SD, SMP.
Itu sudah banyak terjadi kepada korban yang mengalami.
Harapannya ekonomi resesi, pengangguran meningkat gitu ya.
Sekaligus mempelajari teknologi yang digunakan.
Ia mengatakan wabah skala besar akan menjadi bencana bagi negara itu.
Waktu itu memang salah satu, maksudnya ownernya CLS pun.
Terus sampai umur mentoknya baru aku stop basket. Cuman basket cuman jadi hobi doang jadinya.
Karenanya, masjid ini kerap disebut Masjid Pink.